Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Langkat, Sumatera Utara.
Hitungan matematisnya, strategisnya, lawan Timor Leste menang, Hong Kong menang, lawan Vietnam minimal draw.
Kalau nggak salah kalau si anak-anak Kobaya yang baru kan udah pada latihan tuh sendiri-sendiri tuh di Kertajaya tuh.
Gimana cara membedakannya, Pak?
Lebih realistis atau ya sebenarnya buat apa lagi begitu?
Senang ketika orang lain tuh mendapatkan.
Kemudian mengalami reaksi di membran sini.
Berarti akan ada perubahan statuta, Pak? Kenapa? Akan ada perubahan.
Nah, kelas 2 SMA mau naik kelas 3.
Di wajan terpisah, panaskan tenderloin yang sudah dibumbui.
Ini adalah keberhasilan Kementerian Pertanian dalam memproduksi beberapa tahun terakhir.
Yang kita tahu secara data memiliki kemampuan menginfeksi.
Jadi kalau bertanya sebagai pengusaha ya tentu kita akan ditinggalkan oleh.
Soto kalau pakai perkedel itu kan udah umum ya.
Kayak gue tuh mixnya kayak banyak banget gitu tuh.
Direktorat Jenderal Perkeretaapian mendukung hal tersebut.
Dengan apa namanya, green city misalkan begitu ya.
masuk gak masa yang penting seratus itu mindset gue terus seratus terus seratus richtig
Sebenarnya ya harus banyak makan buah, minum air putih.